Cium bau Papa Al ya? Ya sayangnya? Iya nak? Iya. Kenapa ngeliatin sana terus? Ngeliatin foto? Iya.
Foto mama sama papa, kangen sama papa. Mama juga kangen sekali. Maafin mama ya.
Aku tahu, Mas, pertemuan dan perpisahan itu pasti ada. Tapi siapa yang menyangka?
Kita akan berpisah dengan cara setragis ini.
Aku juga paham ada jarak dan waktu.
Tapi saat ini jarak di antara kita benar-benar sangat mustahil untuk aku tempuh, Mas.
Apa yang harus aku lakuin untuk ngelakuin itu semua selain dengan doa Mas?
Ibu diminta kehadirannya ke ruangan meeting.
Untuk bertemu dengan perwakilan dari Chicago.
Karena Pak Randy mau memperkenalkan ibu kepada mereka.
Ibu mau saya bantu?
Pa, kita jalan-jalan yuk.
Tapi jangan jauh-jauh.
Nanti aku takut gak bisa balik lagi.
Sebetulnya opa mau ngajak Rena jalan-jalan.
Mau, tapi ke mana Opa?
Nanti Rena lihat aja.
Opa tahu Rena masih kecil.
Tapi kan Rena.
Anak yang pinter.
Anak yang luar biasa.
Opa cuma mau kasih tahu.
Hidup itu jalan.
Waktu jalan terus.
Waktu jalannya ke depan.
Nanti Rena akan tahu.
Bahwa waktu yang akan menyembuhkan semuanya.
Mungkin sekarang Rena masih bingung.
Tapi nanti Rena inget inget ya.
Rena tahu kan?
Kalau Papa Al.
Kalau sayang banget.
Rena jangan lupa ya.
Kirimin doa terus.
Wife, Miss Andin. Hello, nice to meet you.

Continue our company agreement. Yes, of course. But for now, Pak Randy will.
Hope you can understand. We understand. It's okay. Mr. Randy working professionally. Thank you. Makasih loh, Pak.
Randy. Sama-sama, Bu. Oke then, for now our meeting already done. Thank you.
Jadi gini Pak Randy, saya datang ke sini mau bicara sama Pak Randy.
Ada yang saya pengen.
Saya mau ke tempat di mana terakhir Mas.
Bu Andin berniat.
Untuk ke sana, Bu.
Jadi kalian berdua urusin aja dulu apa yang harus diurus.
Setelah itu Randy ikut sama saya ya.
Dan sementara Pak Randy ikut sama saya.
Kau bisa akan jaga perusahaannya dengan baik, Felis.
Baik, Bu, nanti saya akan coba cari tahu, Bu.
Mungkin saya akan coba cari link untuk bisa datang ke sana kita.
untuk mas al
Masalah biaya nggak usah dipikirin ya.
Saya akan ngeluarin biaya berapapun untuk mencari suami saya sampai ketemu.
Dan kemungkinan kita ke sana dengan helikopter atau pesawat kecil, Bu, tapi.
Kamu punya kenalan orang Basarnas nggak ya?
Mungkin riset dulu sebelum kita datang ke sana.
Nanti akan saya usahakan cari, Pak.
Makasih ya udah beliin ini.
Rena mah demen banget, Tante.
Terus ada salon-salon.
Kita pernah main juga ya.
Ibu mau minum apa?
Oh, saya mau pesen es teh manis boleh?
Mau minuman apa?
Saya teh tawar aja.
Jangan pakai gula.
Karena udah manis.
Siapin, siapin, siapin.
Sibuk banget.
Ya, Bu.
Nanti bonnya kasih oma ya.
Mau minum. Eh, yang ini dong.
Yang ini dong.
Masa yang gelas itu gelasnya.
Kebalik, kebalik, kebalik, Kebalik, kebalik.
Itu kenapa dia gini-gini?
Kali. Rasa.
kan bikin teh
Cendol.
Capek banget kamu kelihatannya, nak.
Dari mana?
Dari kantornya Mas Al.
Kamu ada urusan?
Kabarin Mas Al.
Cuma ngecek ngecek aja, Pak.
Ngeliatin perusahaan Mas Al bagaimana.
Apalagi kan sekarang Mas Al juga udah gak ada.
Terus aku tadi juga ketemu sama partner bisnisnya Mas Al yang dari Chicago.
Ada sedikit conversation lah.
Mereka juga bilang.
Tapi kerjasamanya akan tetap terus lanjut atau gimana?
Mereka sih maunya masih tetap kayak gitu, Ma.
Cuma ya sekarang yang handle cuma Pak Randy.
Karena kalau aku.
Aku masih belum bisa.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ya untung ada Randy lah yang udah tahu lebih awal kan.
Bagaimana dari awal mulanya perjanjian ini terjadi.
Dan kebetulan kan Mas Al juga nitipin perusahaannya sama Pak Randy kan.
Sebelum dia berangkat.
Bisa bicara sebentar?
Kenapa? Rena, kita lanjutin main di kamar aja yuk. Ayo. Yuk. Yuk.
Kita harus masak-masak lagi nih.
Terima kasih ya tehnya ya.
Isi bonnya.
Oke.
Ayo dibawa, dibawa, dibawa, dibawa, dibawa semuanya. Dibawa, dibawa, dibawa.
Kalau gitu aku pamit pulang ya.
Kamu harus belajar pelan pelan.
Kamu harus bisa menerima.
Karena bagaimanapun juga.
Rena akan menjadi bagian dari aku selamanya.
Mau tidak mau.
Kamu juga akan jadi ibunya.
Kita belajar jadi orang tua sama.
Ya.
Mungkin gue harus ngalah dulu soal Reina.
Nanti kalau gue udah bebas dari sini.
Gue akan bertindak tegas.
Bahwa keluarga inti kita adalah.
Bukannya gue gak suka Reina.
Tapi Mbak Andin juga pasti gak mau dipisahin sama Reina.
Semoga aja Mbak Andin berhasil mempertahankan Rena.
Nino pasti akan dapetin Reina.
Ya, jadi aku datang ke sana nggak cuma ngecek perusahaan aja.
Sekarang aku juga mau ketemu sama Pak Randy.
Untuk mencari tahu informasi tentang pesawat yang hilang.
Kamu kan tahu, Nak.
Papa pasti akan selalu mendukung kamu.
Tapi papa juga minta kamu untuk.
Aku sekarang cuma mau mencari.
Karena dari pihak dari maskapai kan sudah memberhentikan pencarian.
Jadi sekarang aku mau yang cari sendiri.
Aku mau cari suami.
Suami aku, Pak.
Tim Basarnas dan lain-lain.
Juga berusaha semaksimal mungkin.
Iya, aku tahu.
Aku juga gak menyalahkan mereka, Ma.
Cuma aku masih belum puas aja.
Makanya aku mau cari sendiri.
aku mau cari sendiri
aku mau cari sendiri
aku mau cari sendiri
aku mau cari sendiri
aku mau cari sendiri
aku mau tahu
Pesawat ada di mana.
Apa yang terjadi sama suami aku?
Makanya sekarang aku cuma lagi nunggu jadwal.
Dari Pak Randy sama Felis.
Papa tetap mendukung kamu ya.
Kamu udah buka puasa belum?
kamu udah buka puasa belum
Udah tadi cuman teh manis anget aja.
Ibu udah makan?
Kan nunggu kamu makannya.
Kan aku nanti bisa lembur gimana, Ibu?
Masih mau nungguin aku?
Kamu kan kalau lembur pasti kasih tahu ibu.
Tapi kalau seandainya aku lupa ngasih tahu ibu.
Masa ibu nungguin aku?
Ibu tanya dong sama kamu.
Yaudah, sekarang kamu mandi.
Nanti kita makan bareng ya.
Emang bau banget ya?
Iya sih, aku mandi dulu deh.
Habis itu kita makan bareng.
Tunggu ya, Bu.
Ya, Ibu tunggu ya.
Makasih loh, maaf pak.
Udah datang ke sini.
Udah nemenin buka puasa juga.
Mama sama papa akan lebih banyak lagi meluangkan waktu buat kamu.
Buat Rena, buat Askara, ya.
Udah selalu support aku dan orang-orang yang ada di sini.
Kamu inget ya sayang ya.
Apa pun ketetapan Allah.
Itu kuncinya lah.
Yang penting aku udah ikhtiar, Pak.
Yes, harus.
Tapi aku udah berusaha untuk cari mas Al.
Apa pun yang terjadi nanti ke depannya.
Dan walaupun tidak sesuai ekspektasi.
Setidaknya aku udah berusaha.
Papa sama Oma udah mau pulang ya?
Buat tarawih di sini aja.
Terawihnya di rumah aja ya.
Jadi abis itu kan bisa langsung tidur.
Papa juga udah mulai ngantuk nih.
Takutnya ntar habis terawih tidur di sini.
Tapi kapan-kapan ke sini lagi ya.
Nanti aku bikinin teh.
Nanti Oma kalau ke sini.
Oma mau minta bikinin jus alpukat.
Oke.
terima kasih b
terima kasih ya bu
Makasih ya, Bu.
Gitu saya permisi ya, Bu.
Baik, baik, Bi.
Nak, kamu udah hubungin mamanya Reina belum?
Ya itu yang bilang kalau ibu mau ketemu sama Ibu Rosa.
Belum, Bu. Ntar lagi lah.
Emangnya Ibu mau ngobrolin apa sih sama dia?
Ya namanya ibu-ibu, apalagi sih yang mau diobrolin?
Kecuali bahas soal anak-anak.
Ya, sekarang ini kan Ibu Rosa kan lagi terganggu pikirannya, Bu.
Ntar kalau ibu bahas tentang anaknya.
Maksudnya apakah itu nggak akan mempersulit untuk Ibu Rosa move on?
Kalaupun ibu ketemu sama dia, ibu pasti akan menjadi pendengar yang baik.
Dia pasti ingin meluapkan apa yang dia rasa selama ini.
Pengen sharing sama ibu.
Ya pokoknya let it flow lah, mengalir aja menurut ibu sih gitu.
Ya yakin, apalagi kan sekarang dia dalam pengobatan kan.
Kayaknya ibu pasti nyambung-nyambung aja lah ngobrol sama dia.
Iya sih, aku percaya kalau ibu bisa dekat sama Ibu Rosa.
Karena waktu kemarin aku lihat Ibu Rosa kayaknya nyaman banget sama ibu.
Ya walaupun keadaannya masih belum bisa dikatakan senang ya.
Ataupun belum normal.
Tapi ibu jago banget loh untuk bisa deket sama Ibu Rosa.
Ibu terbaik lah.
Ya mungkin kita bisa kayak gitu tuh karena kita melakukan seseorang itu dari hati kita yang tulus.
Ya semoga aja besok misalnya kalau ibu ketemu nih sama Ibu Rosa, kita bisa nyambung dan bisa sharing.
Dia pun bisa nyaman sama ibu, harapan ibu sih seperti itu.
ya ibu juga sama
Saya.
Semoga dengan perginya aku nanti ke tempat kamu, Mas.
Aku bisa nemuin titik terang.
Karena berdiam diri di sini juga nggak bisa nenangin aku.
Aku harus menemukan kamu.
Mama udah bangun. Halo. Misi ya? Iya.
Satu, dua, tiga.
Kok bangun? Kok bangun kamu sayang?
Terus bangun kenapa, sayang?
Mama kangen tau sama papa, nak.
Mau cium baunya papa nggak?
Mau dicium gak?
Udah gendutnya ini anaknya papa.
Nih, Mama taruh dulu sebentar ya sayang ya.
Parfum kesukaan papa.
Iya, aduh senengnya.
Ketawa terus Askara.
Kangen ya sama papa.
Cium bau Papa Al ya?
Ngapa ngeliatin sana terus?
Mama juga kangen sekali.
Kamu harus seperti ini.
Kalau nanti ke depannya.
Saat kamu tuh membesar.
Gak ada seorang.
Gak ada seorang ayah, nak.
Papa adalah papa terbaik buat Askara.
Cinta sekali sama Askara.
Nanti kalau kamu udah besar.
Jadi anak yang baik.
Yang sayang sama keluarga Alfahri.
Sama seperti papa ya, Nak.
Nih, ke sini, belah mari, belah mari. Nih, lu ngendusnya belah mari.
Aduh, masa bau ini bau bakwan goreng kali yang Kiki tadi bikin, masa bau parfumnya.
Mari, kemari. Lu coba endus lagi dah.
Kenceng banget tuh bau.
Gue juga nggak tahu tiba-tiba bersin. Mungkin tuh nyenget banget kali baunya.
Ya kan parfumnya Mas Al kan gitu.
Ini kita cek yuk, kita cek ke sana.
Ayo ke arah baunya kita samperin.
Ya sayang, aduh apa nih? Ini ada kakak Rena tuh.
Iya, Mbak Kiki juga ngendus parfumnya Mas Al, terus abis itu.
Kiki sama Mbak Mirna parno terus kita langsung lari ke sini, Mbak.
Ini aku yang pakai sendiri. Oh.
Pantesan wangi banget.
Terus emang pakai parfum mau pergi ke mana?
Askara tadi aku ajakin ngomong.
Terus aku bilang kangen sama papanya.
Berhasil dong ya?
Berhasil. Terus tadi ketawa-ketawa ya sayangnya.
Berarti Mbak Andin nyusuin Askara.
Enggak, tadi dia udah nyusu.
Ya udah gak menyusul lagi tuh bangun, tiba-tiba bangun aja.
Nemenin mamanya mau ngobrol.
Tuh, sekarang susah tidur. Tidur lagi ya.
Pasti Dede Askara.
Ya, bentar ya.
Aku sebenarnya pengen banget.
Ngasih nomor teleponnya ke ibu. Cuma ini nggak segampang itu, Bu. Karena aku sebagai pengacara.
Tetap harus bisa menjaga privasi dari setiap klien yang aku temuin. Dan posisinya di sini Andin bukan.
Klien aku, tetapi aku yang menggugat. Jadi Iya. Ya udah, kalau soal itu ibu ngerti banget, ibu paham banget. Ibu.
Nggak minta nomor teleponnya, tapi boleh nggak kamu tulis pesan aja? Tulis pesan kalau ibu mau.
Ketemu sama Ibu Rosa. Message aja, Nak. Aduh. Ayo, ayo sayang. Oke. Sekarang. Hmm? Sekarang mumpung gak sibuk.
Pantes ya, kata orang-orang banyak aku itu tukang maksa. Ternyata aku maksa nih karena ibu ya. Emang.
Ibu tukang maksa. Ya udah sekarang dong, Nak. Oke. Selamat malam, Ibu Andin. Maaf mengganggu. Ibu.
Saya, Ibu Wanda menanyakan kabar Ibu Rosa dan Reina. Beliau ingin ketemu.
Apakah Ibu Rosa ada waktu? Jika ada, kapan Ibu Rosa ada waktu? Tolong kabari saya secepatnya. Terima kasih.
Tuh. Sen. Makasih ya, Nak. Sama-sama.